Informasi pertama, Saudara, datang dari Wakil Presiden terpilih.
Gibran Rakabuming Raka yang mengaku santai soal akan berlabuh ke partai mana.
Setelah tak diakui lagi oleh PDI Perjuangan sebagai kader.
Gibran menyebut untuk saat ini pihaknya memang masih fokus ke pekerjaan yang ada di depan.
Namun Gibran memastikan telah memetakan rencananya ke depan.
Saat ditanya apakah akan mengikuti Jokowi ke partai politik yang baru,
Gibran mengaku tidak tahu menahu soal rencana Jokowi itu.
Itu tadi bisa sambil jalan lah ya. Tapi kita sudah menyiapkan roadmap ke depan.
Arahnya ke mana, ikut siapa, perahunya apa, sudah kami siapkan. Ya.